Kamu jadi mau ngambil alih tempat parkir sama pasar?
Yakin mereka nggak akan ada perlawanan?
Kalau bisa, hindari kekerasan.
Selamat pagi, Kang.
Pukulan sama tendangannya.
Kamu istirahat dulu aja di rumah.
Kamu jangan cerita sama orang lain.
Termasuk Kang Murad.
Kalau saya habis dikeroyokin anak-anak jalanan.
Kalau ada yang nanya.
Saya lagi gak enak badan.
Terima kasih, Cep.
Kamu lagi di mana?
Mau ke kantor Cecep enggak?
Hari ini enggak.
Saya lagi gak enak badan.
Saya hari ini mau diem di rumah aja.
Oke, saya setuju.
Terima kasih, Kang.
Nanti langsung saya kerjain sama Teh Serena.
Gak enak badan.
Tadi juga dia udah nelpon saya.
Hari ini dia nggak ke kantor kamu.
Mau di rumah aja.
Tadi juga dia udah ngasih tahu.
Males.
Standby aja di rumah.
Kalau ada apa-apa.
Kamu jadi mau ngambil alih tempat parkir sama pasar?
Yakin mereka nggak akan ada perlawanan?
Maaf, Kang.
Mungkin saya harus lihat situasi nanti.
Mudah-mudahan saya bisa menghindari kekerasan.
Kalau harus ada kekerasan.
Sama yang di level atas aja.
Sama bos-bos yang mengatur bisnisnya.
Yang di bawah.
Usahakan jangan disentuh.
Mereka cuma ikut kerja.
siapa yang baca
Kenapa Kang Mus kaget?
Tadi nggak ada siapa-siapa. Terus tahu-tahu ada suara manggil saya.
Ya udah, sana masuk. Sekalian panggilin istri saya.
Ini komandan, Kang Agus.
Dan ini wakil komandan, Kang Yayat.
Ini tukang parkir yang baru. Semi dan Tori.
saya pergi dulu
terusura permanaan belelim muka
Saya pergi dulu.
Ya.

Tempat ini sudah kita ambil alih.
Tapi mereka terus ngasih perlawanan.
Balik lagi, diusir, terus balik lagi.
Mereka parkir liar.
Di luar manajemen kita.
Tapi bagi kita, tetap aja parkir liar.
Mak dari mana?
Emak dari mana?
Emak dari mana?
Kayaknya mah harus dibawa ke dokter THT.
Kok telinga hidung telinga?
Datang harus hormat. Hormat.
Komandan sama wakil komandan.
Kita masih perlu empat orang lagi.
Dua buat di parkiran yang tadi.
Dua lagi buat di pasar.
Kalau buat kerja bisa.
Tapi kalau buat bertarung lagi.
Kayaknya saya belum siap.
Saya maunya kita kerja.
Masih diisi orang-orang bawaannya Kang Ujang atau enggak?